Kamu tahu nggak, Din? Gara-gara kamu, Nino jadi mesti nganterin papa.
Dan kamu tahu nggak, Elsa itu panik nyariin suaminya, dikirain suaminya ke mana nggak pulang-pulang.
Andin, daripada kamu sibuk cari kerja dan cuma jadi OB.
Mendingan kamu sibuk cari suami.
Toilet ada dua.
Alhamdulillah. Andin, kamu gak apa-apa.
Kamu di sini, Mas.
Aku sering mimpiin kamu, Mas.
Tapi ketika aku sentuh kamu, kau pasti hilang.
Kamu, Mas.
Kamu ada di

Mas.
Aku.
Alhamdulillah kamu gak kenapa-napa, Nak.
Aku gak apa-apa kok, Pa.
Makasih ya Papa udah datang ke sini udah nyelamatin aku, Pa.
Cuma tadi aku takut banget, makanya tadi aku telepon papa.
Aku gak tahu lagi aku harus telepon siapa, Pa.
Ada papa sekarang di sini.
Ngapa di sini kamu?
aku akan menang
Kamu aman.
Ya.
aku akan menang
aku akan menang
Aku.
aku akan menang
aku akan menang
Aku
aku akan menang
Aku
Aku
aku akan menang
aku akan menang
Sial.
aku akan menang
aku akan menang
Ada yang nolongin sih?
Selamat malam, my cheaters.
Selamat malam, Suster.
Makanan sudah siap sedia ya.
Makcik kan sering itu cakap-cakap tentang pancake strawberry.
Jadi saya inisiatif sama orang-orang dapur.
Buat pancake strawberry khusus buat Makcik Ros.
Ya, dengan saya sendiri.
Kami mau melaporkan bahwasannya.
Ibu Ros baru saja mengamuk, Pak.
Karena kami tak bagi dia untuk pergi.
Bu Rose ingin membawa pancake strawberry buatan kami.
Untuk dia bagi pada Roy.
Terus sekarang kondisinya bagaimana?
Dokter terpaksa kasih dia injeksi obat penenang.
Sekarang beliau sudah tidur di kamarnya.
Tolong berikan penanganan terbaik untuk mama saya.
Dan jangan sekalipun pernah.
Kasar dengan beliau.
Saya gak akan pernah maafin kamu.
Saya ada tugas sekali lagi buat kamu.
Tapi saya mau kali ini kamu tidak gagal.
Walaupun kamu benci sama aku.
Tapi aku tahu kamu orang yang baik.
Makasih karena kamu udah nolongin aku hari ini.
aku sudah nolong
Pelan pelan.
Andin kan bisa jalan sendiri.
Ngapain mesti digituin sih, Pak?
Kehabisan napas waktu kekunci di toilet.
Aduh, ada-ada aja deh.
Kamu tuh ngerepotin tau gak, Din?
Ya kan bukan salahnya dia.
Iya, tapi dia ngerepotin banyak orang, Pa.
Kamu tahu nggak, Din?
Gara-gara kamu, Nino jadi mesti nganterin papa.
Dan kamu tahu nggak, Elsa itu panik nyariin suaminya.
Dikirain suaminya ke mana nggak pulang-pulang.
Andin, daripada kamu sibuk cari kerja dan cuma jadi OB.
Mendingan kamu sibuk cari suami.